Saudara, seorang pengendara motor di Cengkareng, Jakarta Barat meninggal dunia.
Usai terlibat kecelakaan dengan truk kontainer.
Menurut saksi di lokasi kejadian, kecelakaan terjadi akibat korban nekat melawan arah.
Di saat bersamaan melintas truk kontainer yang tak melihat adanya motor.
Hingga kecelakaan tak bisa dihindari.
Polisi yang tiba di lokasi langsung menggelar olah TKP dan memeriksa jasad korban.
Saat ini jenazah korban sudah dibawa ke RSUD Tangerang.
Sementara sepeda motor korban beserta truk kontainer dan pengemudinya.
Diamankan petugas ke kantor unit Laka Lantas.